Sambil menenteng sepatu, anak-anak SDN 4 Ciparakan Kalipucang, Pangandaran, Jawa Barat menyeberangi Sungai Sintok.
Mereka tampak gesit meskipun arus sungai mengalir deras.
Mungkin bocah-bocah itu terbiasa melintasi sungai dengan kaki kecil mereka.
Padahal apa yang mereka lakukan sangatlah berbahaya.
Jika salah melangkah, mereka bisa terpleset dan terbawa arus.
Namun apa mau dikata, hanya jalur inilah yang bisa dilintasi jika hendak bersekolah.
Semuanya gara-gara tak ada jembatan di desa itu.
Bertahun-tahun warga desa Ciparakan harus menantang maut setiap kali menyeberangi sungai.
Jika cuaca buruk atau sungai meluap, warga otomatis tak bisa beraktivitas.
Karena inilah satu-satunya jalur menuju Kecamatan Kalipucang.
Tempat sekolah, puskesmas, dan pasar berada.
Ya, jembatan menjadi bangunan mewah yang paling dinanti warga Ciparakan.
Gak ada jalan lagi meskipun sepatu harus dicopot.
Ini kalau airnya besar gimana?
Yang nggak sekolah separuhnya daring. Segera jembatannya segera dibangun.
Oke lah, dibangun ya.
Jalan sempit yang licin, berlumpur dan berbatasan dengan jurang inilah.
Satu-satunya akses bagi ratusan warga di Dusun Tondopata.
Desa Riso, Kecamatan Tapango, Polewali Mandar, sejak 3 hari terakhir.
Mereka tak punya pilihan lain lantaran hampir seluruh jalan utama.
Tertutup tanah longsor yang terjadi Selasa malam lalu.
Kondisi ini diperparah dengan kontur tanah yang semakin labil dan rawan ambles.
Karena tingginya curah hujan di daerah ini sejak sepekan lalu.
Akibatnya banyak sepeda motor warga yang tersangkut lumpur.
Bahkan satu pengendara sepeda motor sempat terjatuh ke jurang.
Tapi dapat diselamatkan oleh warga.
Tidak takut lewat di situ kan bahaya itu.
Ya takut juga sih, tapi ya mau diapa.
Karena ini kan kita cuma bisa pasrah aja bagaimana nanti aturannya.
Pihak Desa Risau mengaku akan segera mengerahkan alat berat.
Untuk menyingkirkan material longsor yang menutup jalan.
Warga diimbau agar bersabar.
Dan selalu berhati-hati untuk mencegah terjadinya kecelakaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.